Menikmati malam di Jakarta bisa dengan beragam cara.
Salah satunya kita coba atau cicip aneka kuliner malamnya ibu kota.
Kira-kira kuliner apa yang lagi enak disantap di malam hari ini?
Kita langsung tanya aja ke produser lapangan CNN Indonesia, Monica Honado.
Monica, selamat malam.
Sekarang lagi ada di mana tepatnya kuliner malam?
Apa yang lagi mau dicicip malam ini, Monica?
Selamat malam Lia, benar sekali.
Kalau tadi Lia mengatakan ada beragam cara untuk menikmati kuliner di ibu kota pada saat malam hari.
Kali ini saya akan mengajak Anda untuk mencicipi sate taichan di area Jalan Tentara Pelajar.
Dan memang sejak dahulu di daerah Jalan Tentara Pelajar ini atau area Patal Senayan ini dikenal dengan kuliner malam sate Taichannya.
Yang mana sepanjang jalan bisa dilihat di belakang saya.
Di sepanjang Jalan Tentara Pelajar ini pada malam hari disulap menjadi tempat kuliner beragam pilihan sate taichan di sini.
Nah, di sini juga bisa dipilih.
Lia, kalau mau duduk lesehan bersama teman-teman dan keluarga sambil nongki-nongki cantik bisa juga.
Kalau mau duduk di kursi juga ada juga.
Dan di sini ada banyak pedagang yang menjual sate taichan.
Salah satunya yang ingin saya coba hari ini adalah sate taichan.
Bu Ratna Sambal Galak.
Dari namanya saja sambal galak ini jadi penasaran sambalnya segalak apa ya.
Saya langsung akan memesan kali ini sate taichannya.
Selamat malam, Ibu.
Bu Retno, saya mau pesan dulu nih satu porsi.
Karena udah malam kayaknya saya nggak pakai lontong deh, Bu.
Saya mau cicipin langsung sate taichannya.
Tapi sebenarnya Bu,
Kalau di sini buka jam berapa sampai jam berapa?
Jam 10 nyampe jam 4 pagi.
Jam 10 malam sampai jam 4 pagi.
Ibu, kalau dilihat kan dari tadi nih ya, rame banget.
Ini udah lumayan pada pulang ya, sepi, tapi tadi rame banget.
Sebenarnya kalau sekarang emang udah semakin ramai karena udah dicabut nih PPKM-nya.
Atau seperti apa pada saat pandemi?
Enakan pandemi sih Kak, lebih rame.
Soalnya bukanya dari jam 5 sore nyampe pagi.
Kalau sekarang berarti kenapa?
Karena mungkin itu kali.
Jadi nggak bisa buka sore.
Ada trotoarnya ya, Bu.
Berarti ini bisa juga menjadi masukan ya kepada pemerintah, Lia, bahwa mungkin bisa diperhatikan lagi untuk area Patal Senayan ini.
Karena sudah dikenal oleh masyarakat daerah Jakarta bahwa kalau mencari sate Taichan harus ke area Patal Senayan atau Jalan Tentara Pelajar ini.
Jadi bisa diperhatikan oleh pemerintah, siapa tahu bisa membuka area food court atau kuliner.
Untuk sate Taichan berjualan di sini supaya bisa berjualan mulai dari sore hari bahkan dari pagi hari ya.
Agar tidak mengganggu juga para pejalan kaki di area ini.
Nah Bu, kalau ngomong-ngomong nih, sehari bisa jual berapa tusuk sate taichan?
Kalau sekarang paling 3.000.
Ribu tusuk ya, Bu?
Kalau pada saat pandemi kemarin katanya lebih ramai, berapa tusuk?
Malah 4.000 tiap hari, weekend bisa 7.000.
Wah, kalau dari kalangan pengunjungnya itu siapa aja, Bu?
Dari jauh-jauh sih Kak, kadang artis, kadang selegram, orang biasa juga banyak.
Sampai artis mau lesehan di sini ya, Bu.
Pasti. Ibu aja fotonya banyak sama artis.
Seperti itu. Saya jadi nggak sabar untuk nyicipin sate taichannya, Bu.
Sate taichannya saya satu porsi tanpa lontong karena udah malam Bu ya.
Biasa para wanita kalau malam-malam seperti itu ya, Bu.
Tapi demi sate taichan saya nggak apa-apa makan malam, malam-malam seperti ini.
Tapi kalau ngomongin sate taichannya sendiri, gimana sih Bu cara mengolah sate taichan ini?
Biasa aja sih Kak, cuma daging biasa, terus direndam Royco, pakai jeruk nipis, sama minyak wijen, udah.
Nah Bu, kalau namanya kan sambal galak Bu Ratna, sambalnya segalak apa sih?
Tapi nggak segalak orangnya loh.
Baik kok Bu Retnonya ini ya, dari tadi ngobrolnya seru banget, tapi kenapa dinamain sambal galak?
Karena super super pedas banget banget. Pedas banget ya, Bu. Boleh kakak cobain ntar.
Langsung akan saya cobain Lia, ini sudah disiapin bumbunya, kemudian juga sate taichannya.
Oke, saya cari tempat duduk dulu. Langsung aja, Lia, saya akan duduk di kursi dulu ya.
Lihat di sini. Nah, dibersihin juga oleh Bu Retno langsung di sini sate taichan dan bumbu-bumbunya.
Nah, seperti yang tadi disampaikan oleh Bu Retno, bagi masyarakat DKI Jakarta mungkin sudah tidak asing dengan sate Taichan.
Tapi kalau ada yang belum tahu, sate taichan ini berbeda dengan sate pada umumnya.
Karena kalau sate pada umumnya, Lia, biasanya dibakar dengan bumbu kecap.
Tapi kalau sate Taichan ini sendiri adalah sate.
Yang tidak dibakar dengan bumbu kecap, tapi langsung dibakar dengan dagingnya saja.
Dan ini seperti ini warnanya putih, putih dagingnya, jadi masih kelihatan.
Tapi dibumbui dengan, terima kasih Ibu, dibumbui dengan bumbu, kemudian bawang goreng.
Dan juga ada sambal di sini yang kata Bu Retnonya sambalnya galak-galak karena pedas banget.
Kita langsung aja cobain.
Di sini. Ini sate taichannya putih dagingnya karena tidak dibumbui kecap.
Kemudian saya akan langsung cocol dengan bumbunya.
Dan tidak lupa sambal galaknya ya. Iya kita.
Karena katanya galak pedas, jadi saya coba cocolnya sedikit aja.
Dagingnya sangat lembut, Lia.
Di sini dan walaupun ini tanpa bumbu kecap.
Tapi gurih bumbu dari sate daging taichan ini sangat meresap, terasa.
Ditambah ditunjang dengan bumbunya dan juga cocolan sambalnya yang pedas.
Tapi tetap ada rasa gurih dan juga ada rasa segar.
Dari jeruk nipisnya ini sendiri.
Malahan dia kalau dimakan begitu saja tetap terasa untuk bumbunya meresap.
Karena memang dagingnya ini sate taichan sudah dicelupkan atau direndam di bumbu jeruk dan juga garam sebelum dibakar.
Jadi saya tunggu lihat kehadirannya nanti kalau pengen cicip-cicip malam.
Kuliner malam bisa langsung datang ke Sate Taichan.
Di Patal Senayan ini, Lia.
Berhasil bikin saya ngiler karena dengan tadi cocolan sambalnya yang pedas.
Terima kasih Monika, selamat malam.
Selamat menikmati dan melanjutkan makan sate taichannya.